3 tahun lalu, pemerintah pernah mengusulkan ke DPR untuk menerapkan penyederhanaan nilai mata uang.
Ataupun disebut redenominasi.
Sesungguhnya ini juga dimulai pada tahun 2011 ya ketika itu masa pemerintahan Presiden SBY.
Misalnya 100 ribu rupiah menjadi 100 rupiah.
Namun tentunya ini dapat meningkatkan nilai rupiah terhadap dolar Amerika.
Presiden Joko Widodo mengatakan redenominasi ini belum akan masuk Prolegnas.
Dan selain itu, Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo menjelaskan.
Akan butuh waktu lama untuk masa transisi jika redenominasi diterapkan.
Ya, ini sebetulnya harusnya ini sudah masuk dalam prolegnas RUU-nya.
harusnya masuk dalam proklenas dua ribu tujuh belas
2017, tapi ternyata kita lihat belum masuk.
Memang ini memerlukan apa nanti setelah masuk di Prolegnas dan sudah diputuskan di DPR.
Ini memang masih juga memerlukan waktu yang tidak pendek.
Mungkin berapa 7 tahunan memerlukan step untuk menuju ke pelaksanaan.
Jadi ini masih memerlukan waktu yang panjang.
Kalau sudah diputuskan, ini masuk saja di prolegnas belum kok. Ya.
Redenominasi mata uang itu sudah pernah diajukan ke DPR resmi dari pemerintah di tahun 2013 untuk dibahas.
Namun satu dan lain hal, karena juga di tahun 2013 sedang ada kondisi ekonomi global yang tidak pasti.
Dan juga berdampak kepada Indonesia.
Kemudian tidak diselesaikan di periode.
Periode tahun 2007.